Tiga Dara menjadi film Indonesia pertama yang direstorasi dengan resolusi 4K.
Saat pertama kali diambil, seluloid film ini hampir separuhnya dalam kondisi rusak.
Proses restorasi fisik maupun digitalnya memakan waktu 17 bulan di Bologna, Italia, dan Jakarta.
Untuk Tiga Dara ini mungkin paling lama prosesnya karena di Bologna sendiri dia.
Di situ ada 8 bulan ya, sampai bisa kita dapatkan hasil digitalnya.
Itu pasti paling lama ketika proses scanning.
Karena tadi udah dijelaskan bahwa seluloidnya mengalami penyusutan.
Tak tanggung-tanggung, restorasi film ini menghabiskan dana sekitar 3 miliar rupiah.
Biaya mahal dan proses yang rumit tentu menjadi pertimbangan apakah kesuksesan restorasi 3

Akan mendorong film-film klasik Indonesia lainnya direstorasi.
Upaya penyelamatan film klasik Indonesia sebenarnya sudah pernah dilakukan beberapa tahun terakhir.
Sebelum Tiga Dara, pada tahun 2012, sejumlah sineas berhasil merestorasi film legendaris lain.
Berjudul Lewat Jam Malam dengan resolusi 2K.
Bagi para sineas, restorasi film legendaris penting untuk dilakukan.
Selain sebagai aset film karya anak bangsa,
Restorasi film klasik juga bertujuan menyelamatkan sejarah dan budaya tanah air.
Victor Pangaribuan, Jakarta.